Dan berikut ini adalah perolehan medali Asian Games 2018 hingga pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Dengan bertambahnya medali emas, Indonesia berpindah posisi menjadi posisi keempat dengan perolehan 22 medali emas, 16 perak dan 28 perunggu.
Sementara itu Tiongkok masih memimpin dengan 88 medali emas, diikuti Jepang 43 medali emas dan menyusul adalah Korea Selatan dengan 29 medali emas.
Hingga siang ini Indonesia sudah berhasil meraih 22 medali emas.
Ini merupakan emas terbanyak bagi Indonesia sejak mengikuti Asian Games 19.
Kita lihat bersama catatan raihan emas Indonesia di ajang Asian Games.
Dilansir dari situs Olympic Council of Asia, prestasi pertama Indonesia meraih emas terbanyaknya adalah ketika menjadi tuan rumah pada tahun 19.
Saat itu diikuti 17 negara peserta dan 14 cabang olahraga.
Yang dipertandingkan. Indonesia meraih total 11 medali emas. Setelah itu hanya pernah satu kali Indonesia meraih lebih dari 10 emas. Hal itu terjadi pada Asian Games 1974 di Teheran, Iran dengan 15.